Salah satu tempat makan siang favorit dan murah meriah yang ada di kota Bandung, Jawa Barat.
Berlokasi di Jalan Diponegoro atau sekitar 200 meter dari Gedung Sate.
Tempat makan yang berdiri sejak 2007 ini menghidangkan sekitar 90 jenis makanan khas Sunda.
Yang disajikan prasmanan mulai daging gepuk, ayam bakar, hingga ikan gurame.
Lalu ada juga berbagai jenis pepes dan tumis sayur.
Tidak lupa ada tiga jenis sambal, yaitu sambal terasi, sambal cabai hijau, dan sambal oncom.
Adapun minuman yang tersedia khas Jawa Barat seperti es goyobod, es cendol, dan es cincau hijau.
Yang favorit paling orang kalau makan siang itu lebih enak kalau makan pakai ikan asin.
Nasi liwet sama karedoknya enak banget kalau di nasi bancakan.
Saya pun memesan karedok yang langsung dibuat mendadak di atas cobek.
Pertama, bumbu yang dipakai adalah bawang putih, kencur, terasi, garam, gula merah, dan cabai rawit yang dihaluskan.
Lalu dicampur dengan kacang tanah.
Setelah itu sayuran seperti toge, kol, kacang panjang, mentimun, dan daun kemangi dimasukkan.
Dalam waktu sekitar 5 menit, karedok pun siap disantap.
Sayuran yang segar bercampur dengan bumbu kacang yang manis dan cabai rawit yang pedas.
Perpaduan ini begitu mantap dan membuat siang menjadi lebih bersemangat.
Selain itu, harganya terjangkau mulai Rp1.000 hingga Rp60.000 saja.
Tempat makan yang enak dan murah lainnya.
Di Kota Bandung ada di Jalan Cipaganti.
Hidangan yang disajikan di sini antara lain iga bakar sate, babat, dan tengkleng.
Di rumah makan yang berdiri sejak 2000 ini, total 15 menu dapat dipilih baik yang kering maupun berkuah.
Tengkleng sapi atau kambing, itu penyajiannya pakai gerabah tanah liat.
Jadi pas disajikan masih benar-benar panas.
Itu dari kuahnya dari kuah susu.
Cara menyajikan iga bakar.
Piring gerabah dipanaskan terlebih dahulu selama 5 menit, kemudian mentega dipanaskan.
Setelah mencair, daging iga dimasukkan lalu dicampur bawang merah dan cabai merah.
Setelah terasa panasnya sekitar 5 menit, tambahkan lagi kecap dan tomat.
Sebagai pelengkap, beri merica dan bawang goreng.
Selain itu, ada makanan favorit berkuah yang biasanya banyak dipesan pada saat makan siang.
Banyak pengunjung yang datang pada jam makan siang dan dalam sehari 500 porsi bisa terjual.
Sering, sering, tapi nggak sering banget lah.
Seminggu sekali pasti ada ke sini.
Biasanya menu favoritnya Pak Presiden pesen apa?
Ketika dihidangkan di meja, masakan yang dipilih sebaiknya langsung disantap selagi panas.
Sebab makanan akan berlemak jika dibiarkan sampai dingin.
Wilam Nasution, Sidki Irfan, Bandung, Jawa Barat.